Singapura akhirnya membuka pintu masuk untuk Indonesia dan sejumlah negara lainnya setelah
Hampir 1,5 tahun mereka menutup perbatasan internasional mereka. Sejak 20.
November 2021, Indonesia masuk dalam daftar negara yang bisa masuk ke Singapura bebas karantina lewat.
Jalur Vaccinated Travel Lane atau VTL. Ada sejumlah syarat yang harus dipenuhi agar bisa
Masuk ke Singapura lewat jalur VTL. Untuk masuk Singapura dari Indonesia hanya ada dua maskapai.
Khusus yang telah ditentukan untuk jalur VTL. Kita harus teliti. Bila salah memilih maskapai dan
Nomor penerbangan, maka kita akan masuk ke jalur karantina. Selanjutnya kita harus mengisi formulir.
VTL secara online dan menunggu persetujuan masuk ke Singapura sesuai kuota yang telah ditetapkan.
Per hari. Selanjutnya, kita wajib memiliki asuransi perjalanan senilai 30.000 dolar Singapura yang
Juga meliputi biaya COVID-19. Selain itu, bukti vaksinasi lengkap dan juga PCR harus dibawa untuk
Pemeriksaan di sana. Jadi untuk traveling overseas dengan maskapai masuk ke Singapura, ini perlu di print semua.
Disarankan untuk ngeprint karena memang bisa sih pakai handphone ngasih lihat, tapi sangat.
Sarankan untuk ngasih lihat hard copy-nya. Jadi better semua dokumennya di print kayak gini.
Keseluruhan proses dari landing sampai selesai PCR kira-kira memakan waktu 1 jam di bandara.
Canggih ini. Dan kita tidak boleh menunggu di bandara untuk mendapatkan hasil tesnya.
Melainkan harus langsung masuk karantina di hotel-hotel yang telah ditetapkan.
Tadi saya tanya dengan petugasnya, kira-kira hasilnya 6 jam dari sekarang.
Setelah keluar hasil PCR, baru kita bebas untuk berjalan-jalan. Tapi tunggu dulu, ternyata belum.
Sepenuhnya bebas. Lewat email yang saya terima, saya diharuskan untuk melakukan tes antigen.
Mandiri selama 7 hari berturut-turut. Hasilnya kemudian dilaporkan lewat link yang diberikan.
Hari ketiga stay di Singapura ini sesuai dengan ketentuan dari pemerintah setempat bahwa hari ketiga.
Dan hari ketujuh, pengunjung lewat vaccinated travel lane ini harus melakukan supervised antigen.
Tes. Dan ini dilakukan di tempat-tempat yang telah ditunjuk dan pembayaran dilakukan secara online.
Hari ketiga dan ketujuh, saya diharuskan untuk tes antigen di bawah pengawasan. Tempat untuk tes COVID-19.
Ini tersebar di banyak tempat. Bisa di klinik gigi, klinik kesehatan umum, di kawasan apartemen,
Atau di area pasar tradisional. Singapura memang melakukan pengawasan yang sangat ketat untuk
Turis mancanegara atau warga mereka yang baru melakukan perjalanan internasional.
Selain itu, protokol COVID-19 dilakukan di semua tempat masuk untuk makan.
Mal, transportasi publik, dan juga area publik lainnya. Aplikasi Trace Together harus dimiliki.
Oleh setiap orang tanpa kecuali, termasuk turis yang berkunjung.
Jalur masuk ke Singapura lewat Vaccinated Travel Lane ini akhirnya ditangguhkan untuk
Sementara waktu, menyusul naiknya angka COVID-19 di negara ini dalam 2 minggu terakhir.